Tiga saksi ahli yang meringankan didatangkan oleh kuasa hukum Richard Eliezer.
Ketiganya adalah ahli filsafat moral Franz Magnis Suseno.
Yang mendampingi Richard selama sidang kasus ini berlangsung.
Dan ahli psikologi forensik Reza Indragiri Amriel.
Dalam kesaksiannya, Frans Magnis Suseno menyampaikan.
Pengambilan keputusan seseorang sangat bergantung pada hati nuraninya.
Namun jika dalam kondisi ketergesaan waktu,
Hati nurani akan sulit diikuti.
Terutama bila keputusan bertindak merupakan perintah atasan. Benar, tetapi sekarang juga lakukan itu tipe perintah yang amat sulit secara psikologis dilawan.
Siapa dia? Mungkin dia orang kecil, jauh di bawah yang memberi perintah, udah biasa laksanakan. Meskipun dia ragu-ragu, dia bingung. Itu tidak berarti bahwa sama sekali tidak ada kesalahan. Tetapi itu jelas menurut etika sangat mengurangi kebersalahan. Sementara itu, Liza Marielly Djaprie menyatakan
Hasil asesmen terhadap Richard Eliezer menunjukkan.
Yang bersangkutan memiliki kecenderungan patuh pada lingkungan.
Dan menghindari konflik.
Yaitu tes psikologi.
Untuk mengidentifikasi psikopatologi pada seseorang.
Richard Eliezer didiagnosis mengalami hipomania.
Hal ini disebut dapat menyebabkan seseorang mengikuti perintah.
Meski bertentangan dengan nalarnya.
Paling tinggi parameter pada Richard Eliezer adalah hipomania.
Di mana hipomania sudah jelas berarti ada kecemasan yang ditutupi olehnya.
Dengan cara mencoba untuk berenergi dan bersemangat sekali.
Nah, apakah kemudian dikatakan.
Kalau tadi pertanyaan berkaitan dengan emosi takut.
Takut dan cemas.
Adalah emosi yang dekat.
Hubungan kepatuhan dan rasa takut tersebut?
Yang tadi kepatuh karena dia tak.
Karena tadi saya katakan.
Emosi adalah bensin untuk semuanya.
Jadi karena dia takut makanya dia patuh.
Makanya dia takut.
Terkait dengan relasi kuasa antara Ferdy Sambo dan Richard Eliezer,
Reza Indragiri dalam kesaksiannya menyebut,
Richard berada dalam posisi yang sulit menolak perintah atasannya.
Mengingat jarak pangkat mereka yang sangat jauh.
Meski tidak punya kehendak membunuh Yosua Hutabarat,
Hal itu tidak menghilangkan tanggung jawab Richard atas perbuatannya.
Tapi saya bayangkan yang bersangkutan paham tentang perbuatannya.
Paham tentang mana boleh, mana tidak boleh.
Paham tentang aturan organisasinya.
Tetapi ada sebuah kehendak yang dimasukkan ke dalam dirinya.
Yang ditekankan ke dalam dirinya.
Agar kemudian dia melakukan perbuatan jahat tersebut.
Tim kuasa hukum Richard Eliezer berencana menghadirkan lagi seorang saksi ahli yang meringankan.
Yakni saksi ahli hukum pidana dalam sidang lanjutan yang akan digelar pekan depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.